Maafin ibu. Maafin ibu. Ya Allah, maafin ibu. Allah, kok kamu di mana? Pak Kemet kenapa? Heeh. Ayo, berdarah. Ngejar macan.
Saya tangkap, saya kira cuma ada satu ekor. Ternyata di hutan ada tiga teman yang nungguin. Saya dikeroyok.
Makanya kalian jangan main ke hutan.
Terima kasih, anak-anak.
Sama-sama Pak Kemet.
Sebagai tanda terima kasih, saya akan ceritakan tentang macan.
Iya, pakai
Cerita sama si Raja dulu. Itu aja belum diceritain.
Tunggu tanggal mainnya.
Waalaikumsalam. Kasihan ya Bang Kemet.
Mudah-mudahan hari ini dapat.
Lu kenapa?
Lu digebukin anak buahnya Bos Ajat ya?
Saya yang gebukin mereka.
Ini lukanya tidak seberapa.
Mereka lebih parah.
Med, yaudah Med.
Ogut anterin balik ya.
Nanti kamu dimarahin ibu saya.
Yaudah, lu tunggu sini.
Oh, gue cari obat merah ya.
Tunggu, Met, tunggu, Met.
Kamu tidak menghargai Ajat.
Tidak punya sopan santun.
Kamu turun dari mobil lari ninggalin Ajat untuk membelain si Kemet.
Lari ninggalin Ajat untuk belain si Kemet.
Harus gak ngebelain Akemet, Pak.
Apa namanya kalau bukan ngebelain?
Harus gak mikirin Akemet.
Apa urusannya sama kamu?
Kemet mau dipukulin orang atau tidak?
Kenapa?
Kamu mikirin dia?
Eros teh mikirin bapak.
Kalau Aa Kemet kenapa-napa, patah tulang, meninggal.
Bapak teh bisa masuk penjara.
Apa urusannya sama Bapak?
Bukan bapak yang mukulin.
Eros tahu, Pak.
Ajat yang nyuruh mukulin Aa Kemet.
Jahat sekali pikiran kamu, Eros.
Ajat itu baik.
Kamu teh selalu berburuk sangka sama Ajat.
Eros denger rencana aja tadi pagi di teras.

Ajat mah orang.
Gak mungkin dia teh masuk penjara.
Dia bisa bayar siapa aja.
Sawah aja cuma 2 petak.
Bayar pakai apa?
Kalau Bapak masuk penjara.
Met.

Salam dulu sama ibu.
Muka kamu teh kenapa ditutupin?
Ya Allah, Kemet.
Muka kamu teh kenapa?
Jatuh dari motor, Bu.
Masa jatuh aja Kemet bohong.
Ini.
kamu tuh bohong sama ibu
Kamu tuh bohong sama ibu?
Kamu teh berantem sama siapa?
Kemet tidak pernah berantem, Bu.
Kemet tidak pernah punya musuh.
Kemet anak baik.
Allah, Kemet.
Kamu teh kenapa?
Ya Allah, Kemet.
Kamu berantem sama siapa? Ngaku sama ibu. Bu. Ayo.
Aku.
Kamu di mana-mana. Kamu nggak pernah nurut sama ibu.
Takut.
Bapak mau ngomong. Emak aja dulu.
Bapak aja dulu. Bapak mau ngomong apa? Bapak mau ngomong sama Pak Guru.
Supaya Kemet tidak gangguin Eros lagi.
Suruh cepet-cepet ngelamar.
Lebih cepat lebih bagus.
Eros lama-lama jadi suka sama Kemet.
Jangan.
Sampai atuh, Pak.
Ah.
Kemet jatuh dari motor.
Ini teh perbuatan anak buahnya Ajat.
Kalau ibu tidak percaya,
kalau ibu tidak percaya
Motornya si Piping?
Kamu teh gak usah bohong.
Ibu udah tahu semuanya.
Tadi Emeh teh ke sini.
Aja teh pengecut.
Selama ini ibu selalu mikirin Neng Sopi.
Ibu gak suka sama orang pengecut.
Kalau kamu suka sama Eros.
Rebut dia dari Ajat.